Itu dia, nggak sampai tujuan ngapain gue bayar?
Ya Allah, ya Allah.
Nasib gue kok ya apes toh yo.
Lihat ke depan, ntar jatuh lagi.
Ya ada apa lagi?
Ya cuy, nanti malam aku bisa makan malam pakai es dawet dong cuy.
Tambahin tempe orek.
Sama sayur sop enak aja.
Pasti suka dong. Ya.
Kontrakannya per bulan apa per tahun, Be?
Enaknya per tahun aja Ineke.
Terserah dia dong.
Dia mau per bulan kek, per tahun kek.
Enaknya sih per bulan, Be.
Terus per bulannya berapa?

kalo ini suka urusan perduitan mah gampang
Urusan perduitan mah gampang.
Cuman sekarang masih ada yang nempatin.
Tapi besok pindah.
Nah, kalau Ineke udah ngerasa cocok.
Besok Ineke bisa pindah.
Dari tadi maksa mulu.
dari tadi maksa mulu
dari tadi maksa mulu
kalau belum apa

Rika minta dijemput sama kakak Amin.
Gua kagak kasih ke orang lain.
Kalau menurut gue.
Mendingan Ineke nyari tempat lain.
Dulu buat perbandingan.
Nyari kontrakan yang bersih, rapi.
Cuman ada di gua.
Ya udah deh, saya ngontrak di sini.
Tapi bener kan, Be?
Emang kelihatannya gua kayak orang kagak bener apa?
Saya ke sini sekalian pindahan.
Nah, gitu dong.
Ntar kalau lu mau pindahan.
Nomor Babe berapa?
Siapa tahu ntar Ineke butuh bantuan pas pindahan.
Anterin saya ke pangkalan dulu deh.
Balik juga lu.
Halo, salah sambung.
Halo Neng Rika. Iya Kakak Amin. Tadi Neng Rika nelpon. Iya Kakak. Tadinya Rika mau minta dijemput.
Siap, sekarang saya ke sana. Tapi Rikanya udah naik ojek, kakak. Sama kakak ojek. Maaf.
Di sini, Be, nggak sampai rumah.
Udah anterin aja si Ineke.
Tapi jangan ngebut-ngebut ya, Pur.
Mari Be, besok ya Be.
Sampai besok ya, ditunggu.
Ji, lu lihat kagak tadi yang naik motor?
Yang di belakangnya.
Oh, gua nggak perhatiin.
Terima kasih, Kakak.
Gue bantuin kamu aja gue udah seneng banget.
Makasih Mas Purnomo.
Anterin gue dong ke rumah Babe.
Jangan dulu deh.
Ya, gue jalan kaki lagi dah.
Kaki gue gempor kayak kemarin.
Ya Allah, berat banget toh yo.

yah gua jalan dong
yah mau gimana lagi
maaf ya bang
enggak sampai tujuan
ya allah ya allah

Ya, kempes. Ya, gue jalan dong. Ya.
Dia nggak sampai tujuan, ngapain gue bayar?
terima kasih tuan pose before enam am